Komisi Pemilihan Umum atau KPU tetap akan menjalankan peraturan KPU.
Yang mengatur mantan narapidana kasus korupsi tidak bisa mencalonkan diri.
Sebagai anggota legislatif pada pemilu 2019 meskipun tidak diundangkan.
Peraturan KPU tersebut mendapat penolakan dari pemerintah.
Karena selain harus diundangkan terlebih dahulu.
Juga karena isinya dianggap bertentangan dengan undang-undang.
Serta putusan Mahkamah Konstitusi.
Komisi Pemilihan Umum tetap akan memberlakukan aturan larangan mantan koruptor.
Mencalonkan diri sebagai anggota legislatif dalam pemilu 2019.
Peraturan ini akan tetap dijalankan meski tidak diundangkan.
Dikutip dari detik.com, Ketua KPU Arief Budiman mengatakan
Tahapan pemilu tidak boleh terganggu.
Sehingga masalah administrasi atau pengundangan harus segera diselesaikan.
Namun Arief masih menunggu keputusan dan perkembangan Kemenkumham.
Untuk pengundangan aturan larangan mantan koruptor nyaleg.
Sementara itu, Menkumham Yasona Lauli menegaskan.
Pihaknya tidak setuju dengan aturan tersebut.
Yasonna menganggap larangan itu bertentangan dengan undang-undang.
Putusan Mahkamah Konstitusi serta hak asasi manusia.
Yasonna menyebut aturan larangan mantan koruptor nyaleg pada pemilu 2019.
Tidak berlaku jika tidak diundangkan.
Yasona menyebut peraturan KPU tersebut bisa batal karena alasan yuridis.
Selanjutnya dia menjelaskan Kemenkumham belum bisa mengundangkan aturan tersebut.
Karena bertentangan dengan keputusan MK.
Menurut keterangan ahli hukum tata negara Bayu Dwi Anggono kepada detik.com,
Langkah KPU dinilai melanggar hukum.
Berdasarkan hukum positif dan hukum material.
peraturan kpu atau pkpu wajib diundangkan

lebih lanjut bayu mengatakan bahwa peraturan kpu atau pkpu wajib diundangkan
Langkah tersebut bertentangan dengan ketentuan tentang prosedur pembentukan peraturan perundang-undangan di Indonesia.
Dan akan menimbulkan masalah hukum yang serius.
Para anggota dewan dan hadirin sekalian.
Polemik peraturan KPU tentang larangan mantan napi korupsi maju sebagai calon anggota legislatif masih terus berlanjut.
KPU yang masih ngotot untuk memperlakukan aturan larangan mantan koruptor.
Mendaftar sebagai calon wakil rakyat itu ditentang oleh Menkumham.
Menkumham menilai semua peraturan harus diundangkan terlebih dahulu sebelum diberlakukan.
Kita ulas dalam kajian hukumnya malam ini bersama dengan Ferry Amsari, Akademisi Hukum Tata Negara Universitas Andalas Padang.
Selamat malam, Bang Ferry. Terima kasih sudah hadir.
Kemudian ada Bayu Dwi Anggono, Akademisi Hukum Tata Negara dari Universitas Jember. Selamat malam, Mas Bayu.
Dan melalui sambungan telepon ada Komisioner KPU yaitu Ilham Saputra. Selamat malam, Mas Ilham.
Selamat malam, Mas.
Baik, langsung saja kita mulai, Mas Ilham.
Jadi PKPU tentang larangan mantan napi kasus korupsi dilarang maju sebagai calon legislatif ini.
Tetap diberlakukan atau seperti apa, Mas Ilham?
Ya, prinsipnya kami sudah mengirim surat secara resmi kepada Kumham agar kemudian rancangan PKPU yang sudah kami susun.
Yang sudah kami bicarakan di Komisi 2 DPR untuk segera diundangkan.
Karena kebiasaan kami memang setiap PKPU yang kami akan keluarkan, itu kami undangkan terlebih dahulu kepada Kumham.
Dan selama ini baik-baik saja, tidak ada masalah gitu ya.
termasuk adalah pkpu terakhir pkpu empat belas
Terakhir PKPU 14 tahun 2018 tentang pencalonan DPD.
Yang salah satunya juga kita melarang calon calon atau melarang pencalonan bagi napi mantan koruptor.
Nah, itu sudah diundangkan.
Tetapi kemudian setelah kita layangkan surat, dibalas surat oleh Kumham bahwa ini tidak bisa karena bertentangan dengan undang-undang, bertentangan dengan lain-lain.
Dan lain-lainnya gitu lah ya.
Nah, padahal menurut kami tugas Kumham adalah hanya untuk melegalisir.
Tidak membahas konten.
Yang selama ini kami lakukan juga seperti itu, PKPU PKPU sebelumnya.
Nah, melihat fenomena ini, kami mencoba untuk kemudian melakukan surat, mengirimkan surat lagi agar kemudian ini dibahas.
Dan kami juga membalas surat dari Kumham bahwa apa yang kami lakukan tidak melanggar.
Dan ini juga sudah merupakan bagian dari sudah pernah dibahas oleh Komisi 2.
Kalau kemudian ini tidak diundangkan lagi, maka kami mengacu melihat dari peraturan-peraturan institusi lain seperti BI, seperti MK.
Itu tidak pernah diundangkan ternyata dan bisa berlaku.
tidak pernah diundangkan dan bisa berlaku
Kalau itu kemudian kalau Kumham tidak mengundangkan PKPU kami, maka kami akan melakukan hal seperti itu.
Kami undangkan sendiri saja.
KPU langsung menganggap bahwa apa yang sudah kami rancang itu adalah menjadi PKPU dan berlaku bagi terutama teman-teman kami yang sekarang sedang menyiapkan.
Pencalonan.
Karena buat kami ini waktu sudah sangat mepet.
Tanggal 4 sampai tanggal 7 sampai tanggal 17 adalah pendaftaran bagi para caleg di seluruh level.
DPR RI, Tahapan pemilu waktu mepet.
Dan DPR kabupaten kota. Kalau ini belum ada dan belum disahkan, maka kita tidak punya cantolan untuk melakukan kegiatan atau tahapan tersebut.
Begitu Mas Indra.
Saya ingin sedikit soal bukan tugas Kemkumham untuk mengurusi soal konten.
Jadi menurut Anda atau mungkin menurut undang-undang tugas siapa kalau kemudian harusnya Kumham hanya mengurus administrasinya saja atau melegalkan saja?
Ya selama ini yang kami lakukan ya melegalisir saja.
Melegalisir, melihat apa namanya urutan urutannya apakah sudah benar atau tidak.
Nah, seperti itu.
Baru kemudian mereka undangkan.
Seperti itu, Mas.
Kalau kontennya bertentangan dengan undang-undang, misalnya dengan undang-undang di atasnya, maka tugas siapa harusnya itu menurut?
Ya dibuktikan.
Bisa saja, akan bisa saja kemudian diajukan ke Mahkamah Agung.
makam agung ya
Artinya bahwa apa yang sudah kami lakukan ini bertentangan dengan undang-undang lainnya.
Seperti itu, Mas.
Oke, jadi intinya tetap akan diberlakukan dengan melihat contoh dari beberapa peraturan-peraturan dari institusi yang lain ya, begitu ya?
Iya, dan kami juga sudah mengundang para pakar hukum tata negara, dan itu diperbolehkan.
Oh, diperbolehkan, ada pendapat yang memperbolehkan itu ya, oke.
Baik, saya minta pendapat dari Mas Bayu terlebih dahulu karena ada dua pakar hukum tata negara kita nih malam ini.
Kalau Mas Bayu sendiri melihat bisa seperti yang dikatakan oleh Mas Ilham itu tidak perlu diundangkan.
Jadi tadi saya ingin menggarisbawahi yang disampaikan oleh Pak Ilham tadi.
Selama ini baik baik saja diundangkan.
Tapi kali ini tidak diundangkan.
Artinya kan baik secara praktek maupun nanti secara perundang undangan saya jelaskan kan berarti PKPU itu diundangkan.
Artinya diundangkan. wajib
Dalam konteks ini kita perlu membatasi diri.
Sebenarnya topik yang ingin diangkat oleh.
Kpu ini kan bahwa PKPU ini adalah sebagai satu jenis wettelijk regeling atau peraturan perundang undangan.
Nah, peraturan undang undangan itu tentu tidak tiba tiba jadi.
Dia melalui yang namanya proses tahapan pembentukan.
Karena itu di pasal 1 angka 1 Undang Undang 12 tahun 2011 tentang pembentukan peraturan undang-undangan.
Yang kita sebut sebagai kitab pembentukan peraturan perundang undangan.
Yang wajib dilalui oleh suatu peraturan undang undangan.
Yaitu mulai dari perencanaan, penyusunan, pembahasan, pengesahan atau penetapan.
Penetapan untuk peraturan di bawah undang-undang dan pengundangan.
Ketika satu tahapan tidak dilalui, maka tidak bisa suatu draft peraturan itu disebut sebagai peraturan perundang-undangan.
Ini terkait dengan tahapan.
Jadi kalau tidak ada peraturan yang diundangkan artinya tidak dianggap.
Tahapannya belum selesai.
Dianggap tidak pernah ada.
Tidak pernah ada, oke.
Yang kedua adalah terkait dengan fiksi hukum.
Bahwa setiap orang dianggap tahu hukum.
Sehingga tidak bisa orang kemudian mengelak tanggung jawab hukum karena saya tidak pernah tahu hukum.
Fiksi hukum ini mengakibatkan pada penyelenggara atau pembentuk peraturan untuk kemudian peraturan itu diundangkan.
Agar orang mengetahui.
Tidak ada lagi alasan saya tidak mengetahui karena tidak.
karena sudah diundangkan
Kata-kata diundangkan itu menjadi perlu di situ ya penjelasannya. Oke.
Yang ketiga adalah orang juga perlu tahu.
Kapan sih peraturan ini mulai berlaku dan mulai kekuatan mengikat?
Karena kekuatan mengikat inilah yang membuat bisa dipaksakan.
Dalam konteks ini.
Maka yang namanya peraturan KPU.
Kalau kita lihat di pasal 8 ayat 1 Undang Undang 12 tahun 2011.
Dia adalah bagian dari peraturan perundang undangan.
Sehingga dia wajib tunduk pada ketentuan Undang Undang 12 tahun 2000.
Maka dia wajib diundangkan.
Kalau nggak diundangkan maka dia tidak dianggap tidak pernah ada.
Sehingga segala tindakan berikutnya.
Kemudian proses pendaftaran caleg.
Kemudian daftar caleg sementara DCT.
Bahkan sampai lanjutannya nanti.
Hasil hasil yang dihasilkan dari pencalekan ini dianggap.
Dia tidak sah. Kenapa?
Legitimasi kurang di situ ya berarti.
Bukannya legitimasi tidak sah.
Karena dasar yang digunakan tidak pernah ada.
Pkpu nya kan nggak pernah ada.
Oke, karena tidak pernah diundang kan?
Boleh KPU berpendapat seperti itu.
Tapi kemudian kan bagi pihak yang tidak terima terhadap hasil pemilu.
Akan bisa mempermasalahkan.
Celah, artinya sangat menjadi celah besar.
Celah mengancam.
Bahkan mengancam keabsahan hasil pemilu kita.
Jadi maksud saya tidak bisa kemudian.
Ada satu pendapat yang kemudian tetap menganggap bahwa.
Bisa diperlakukan tanpa diundangkan.
Dengan mengambil contoh misalkan peraturan Mahkamah Konstitusi misalkan.
PMK mendeklarasi bahwa kami adalah peraturan internal.
Kami bukan peraturan undang undangan.
Maka kami tidak perlu diundangkan.
Jadi peraturan internal memang tidak perlu diundangkan.
Itu internal ya?
MK jelas mengatakan kami tidak mengundangkan.
karena kami peraturan internal
Maka kalau lihat tata tertib persidangan.
PMK PMK itu sifatnya teknis yang di internal saja.
Bahkan mengatur soal pencalekan dan lain sebagainya.
Tentu ini ada hal harus diundangkan.
Yang kedua yang ingin saya katakan adalah.
Dalam membentuk peraturan ada namanya asas pembentukan peraturan undang undangan.
Jadi asas itu adalah asas kecermatan, kehatian, kepastian hukum. Lah.
Bagaimana mungkin kemudian pembentuk peraturan.
Tidak menggunakan asas itu, hanya memasrahkan.
Udahlah, nanti itu urusan pengadilan.
Asas kecermatan kehati-hatian.
Salah satunya adalah.
Ada nggak putusan pengadilan yang sudah mengatur soal itu?
Kalau sudah ada.
Kecermatan kehati-hatiannya di mana?
Nggak bisa kemudian kita.
Dengan seperti ini.
Sudah, itu nanti urusan Mahkamah Agung misalkan.
Pembentuk peraturan punya kewajiban.
Nah, kalau ada putusan pengadilan.
Sesuai dengan asas res judicata Prof.
Happy Tour, ya harus dianggap betul.
Tidak bisa dengan membuat tafsir lain.
Baik, intinya tetap harus diundangkan.
Soal kepastian hukum dan lain sebagainya.
Dan banyak hal lagi dampak yang terjadi.
Jika memang peraturan ini.
Tidak diundangkan karena tidak menjadi dasar.
Begitu ya nanti yang berbahaya buat.
Bahkan bisa menjadi apa namanya?
Berdampak pada hasil pemilu.
Mungkin pandangan Bang Ferry akan seperti apa?
Kita lihat setelah jeda ya.
Prime News masih akan segera kembali.
Baik, sekarang kita lihat pandangan dari sisi hukum tata negara yang lain.
Mungkin Mas Ferry Amsari punya pandangan yang bagaimana seperti ini.
Apakah memang perlu diundangkan atau tidak perlu diundangkan?
Penjelasan Mas Bayu tadi sudah baik.
Cuman belum dalam ya.
Jadi begini, misalnya soal keabsahan.
Tadi Bayu menjelaskan ada 5 tahapan.
Perencanaan, penyusunan, pembahasan, pengesahan.
Pengesahan ada di nomor 4.
Artinya keabsahan sudah wujud.
Apa gunanya pengundangan berdasarkan pasal 81 Undang-Undang 12 2011?
Itu dikatakan agar setiap orang tahu.
Agar setiap orang tahu.
Yang teori yang dikemukakan oleh Mas Bayu tadi soal fiksi hukum ya.
Semua orang harus dianggap tahu hukum.
Tapi tata caranya ada.
Nah, kalau kita bicara soal keabsahan.
Bacaannya memang harus pasal 87.
Bahwa berlakunya sebuah peraturan perundang undangan harus sama dengan tanggal diundangkan.
Tapi ada kalimat berikutnya yang belum disampaikan oleh Pak Bayu.
Kecuali dalam hal tertentu yang ditentukan oleh undang undang ini.
Apa hal tertentu dalam penjelasan pasal 87 dikatakan tiga hal.
Karena kondisi sarana.
Prasarana.
Atau kesiapan penyelenggara peraturan perundang undangan.
Kesiapan penyelenggara peraturan perundangan.
Dalam konteks perdebatan ini adalah kesiapan KPU.
Nah, karena ini momen sangat dekat dengan waktu penyelenggaraan pemilu.
KPU boleh kemudian mengundangkan karena bunyinya begitu.
Berlakunya sebuah peraturan perundang undangan.
Boleh dibedakan dari tanggal pengundangannya karena tiga hal.
Sarana, prasarana, dan.
Karena ada kata kecuali tadi itu ya.
Sebuah peraturan perundang undangan itu boleh berlaku sebelum diundangkan.
Kata Undang-Undang 12 2011 yang juga dibaca oleh Pak Bayu tadi.
iya dua belas dua ribu sebelas pasal yang delapan tujuh tadi
Jadi semua pihak punya standing.
Kpu bisa berasumsi karena kesiapan waktu penyelenggarannya sudah mepet.
Maka peraturan penyelenggaraan harus segera diberlakukan.
Sementara sisi administrasi.
Agar setiap orang tahu.
Ini setiap orang ini tidak termasuk, tidak hanya peserta ya.
Tapi seluruh orang.
Nah, kepentingan KPU dalam konteks penyelenggaraan saat ini.
Momen ini adalah bagaimana peserta mengetahui ada aturan itu.
Nah, ini kan asumsi bisa macam macam.
Kalau apa namanya Kementerian Hukum dan HAM mau tertib administrasi.
Kalau penyelenggara pemilu mau tertib proses penyelenggaraan.
Semua punya daya, apa namanya, kekuatan hukum tersendiri.
Nah, dasar berpijak KPU ini bukan di ruang kosong.
Tapi ada aturan yang membolehkan begitu.
Nah, ini ada karena pengecualian yang disampaikan oleh Mas Bayu kan lebih ke arah umum.
Proses pengecualian ini penting apalagi menghadapi proses penyelenggaraan pemilu yang luar biasa.
Nah, kembali ke pertanyaan.
Siapa yang menentukan keabsahan ini melanggar aturan yang

Ini, peraturan KPU ini melanggar undang-undang yang lebih tinggi.
Bukan Kementerian Hukum dan HAM.
Tapi lembaga yang ditentukan oleh undang undang punya kuasa untuk membatalkan peraturan di bawah undang undang.
Karena bertentangan dengan undang-undang.
Yaitu Mahkamah Agung.
Nah, jadi sekarang Kementerian Hukum dan HAM tidak boleh kemudian coba mengambil alih kewenangan Mahkamah Agung.
Apalagi dalam konteks penyelenggaraan pemilu.
Pasal 76 Undang-Undang 7 2017 mengatakan.
Undang undang pemilu ya.
Mengatakan kalau Bawaslu tidak terima, dalam tanda kutip ya ini bahasanya, dengan sebuah peraturan KPU.
Maka mereka boleh menjadi pihak yang menguji peraturan KPU.
Ada potensi peraturan KPU berbeda dengan aturan yang lebih tinggi.
Tapi mekanismenya adalah melalui Mahkamah Agung.
Nah, sekarang jika kedua belah pihak bertahan ya.
Satu, mau tertib administrasi.
Satu mau tertib penyelenggaraan.
Maka yang rugi adalah peserta.
Karena dalam peraturan.
Baik undang-undang pemilu maupun undang-undang 12.
Dan kekuasaan kehakiman juga mengatakan bahwa.
Ada proses pengujian.
Yaitu kalau peraturan PKPU seperti ini adalah dengan diundangkan dulu baru diuji.
Ini yang menurut saya.
Ini Mas Indra, ini yang menurut saya harus agak.
Pengundangan harus Agak fair dikit gini.
Tapi akan rugi orang.
Dia sudah berlaku.
Dia sudah berlaku.
Tapi tidak bisa diuji.
Karena tidak tertib administrasi.
Sehingga orang tidak bisa.
Mau diundangkan.
Harusnya diundangkan dulu.
Biarkan orang memperjuangkan haknya di Mahkamah Agung.
Oh, biar MA yang mengurus.
Menurut saya publik perlu tahu bahwa.
Posisi kita, standing kita sebenarnya sama.
Kalau soal kita ingin bahwa caleg caleg itu.
Ya, substansinya itu sama.
kita semua sama
Kita tidak ingin ex koruptor itu dicalekan.
Tapi caranya yang berbeda lah.
Pada konteks PKPU ini.
Yang Pak Ferry dan kawan kawan dukung itu.
Pada soal membebankan pada pengadilan.
Padahal dia dihilir.
Padahal lupa di Undang Undang 12.
Bahwa sebelum membentuk peraturan.
Tidak hanya aturan perundang undangan.
Tadi nggak disebutkan.
Ada nggak putusan pengadilan yang dilanggar?
Nah ini jelas.
Ada putusan.
Putusan MK yang perlu diketahui oleh semuanya adalah.
Bukan berlaku dalam satu kasus.
Sehingga norma itu.
Ketika suatu MK mengatakan.
Maka tidak bisa di kemudian hari.
Apalagi di peraturan.
Seperti peraturan kpu.
Yang itu bertentangan dengan putusan MK.
Yang ada undang undang pilkada yang mengatur.
Konsultasi KPU dengan DPR itu mengikat. Oleh MK kata mengikat dibatalkan, jadi rapat konsultasi.
Tidak bersifat mengikat. KPU gunakan. Kemudian pada tahun 2011 diputuskan bahwa syarat ketika
Pembentuk undang-undang membuat syarat calon anggota KPU itu ketika mendaftar wajib mundur.
Dari partai politik, tidak ada jangka waktunya. Oleh MK, sebentar, oleh MK dikatakan.
Ada waktu minimal 5 tahun. Nah, bayangkan kalau pembentuk undang-undang kita mengikuti logika.
KPU. Sudahlah, putusan MK nggak usah kita gunakan, kita atur hal yang menurut kita betul. Apa jadinya? Ada.
Hari ini di Bantul, pengadilan negeri di Bantul, pengadilan negeri.
Di Bantul dirusak karena orang tidak percaya sama putusan hakim. Bayangkan kalau kemudian penyelenggaraan.
Negara menunjukkan sikap tidak patuh pada putusan pengadilan. Bagaimana rakyat akan mengikuti?
Jangan apa kebantul dulu. Jadi bukan berarti KPU tidak mematuhi putusan MK. Karena putusan MK itu.
Salah satunya dalam ketentuan adalah nanti akan.
Dibentuk, disesuaikan dengan pembentukan undang-undang. Jadi alat uji azas adalah ini yang
Nama azas formalitas tentang pembentukan. Kalau kemudian uji formilnya bermasalah, dia bisa.
Dibatalkan keseluruhan. Kalau materialnya bisa bermasalah, dia bisa sebagian. Siapa yang bisa
Membatalkan azas tidak sesuai tahapan dan segala macam, ya Mahkamah Agung lagi. Jadi bukan. Tapi kalau disebut
Itu dihilir bagaimana? Jadi begini, tugas Kementerian Hukum dan HAM itu tugas administratif.
Jadi dia mau kemudian memenuhi logika administratif, jadi ada konsep administratif bestur ya.
Penyelenggara pemerintahan agar kemudian orang bisa tahu. Nah, tugas keabsahan itu bukan tugasnya. Namanya.
Juga keabsahan peraturan lembaga yang membentuknya. Tentu absahnya sebuah peraturan itu lembaga yang
Membentuknya, bukan lembaga lain, tapi ada lembaga yang khusus untuk menilai agar kemudian hak-hak orang tidak.
Tercederai, yaitu Mahkamah Agung. Jadi kita bukan kita tidak Tunggu, belum selesai. itu yang saya katakan, itu yang saya katakan. Kenapa Pembebanannya di
Pengadilan. Dari awal-awal harus dilihat. Oke, kita sekarang ke baik, baik. Silakan, silakan Pak Ilham. Silakan Pak Ilham. Prinsipnya adalah KPU sudah.
Kemudian mengkaji, kemudian melakukan pengkajian dan juga mengumpulkan beberapa ahli hukum tata negara.
Nah, kami menganggap kemudian ada celah, ada pendapat hukum yang kemudian membuat kami bisa melakukan tindakan tadi yang kita sebutkan bahwa kita bisa saja.
Jika Kumham sampai sekarang tidak mengundangkan rancangan PKPU kami, maka kami bisa saja mengundangkan.
Jadi saya tidak mau terlibat perdebatan pada soal hukum tata negara tadi.
Tapi prinsipnya adalah kami sudah mengumpulkan seluruh beberapa pendapat-pendapat dan kami melihat bahwa apa yang disampaikan oleh Pak Ferry Amsari dan kawan-kawan.
Dengan mendukung kami, itu yang bisa kami gunakan pendapat hukum tersebut.
Jadi prinsipnya seperti itu, karena betul seperti kata Pak Ferry bilang, kalau kami kemudian menunggu terus,
Soal soal seperti ini, maka ada hal yang terkait dengan tahapan penyelenggaraan pemilu kami yang tidak bisa terlaksana.
Dan ini menyebabkan proses tahapan penyelenggaraan hukum kita ini, penyelenggaraan pemilu kita ini menjadi terhambat.
Boleh kita tanya sama Pak Ilham. Ya, silakan Mas Bayu. Ya, Pak Ilham. Pak Ilham. Mas Bayu bertanya.
Ini Pak Ilham. Pak Ilham, saya pada prinsipnya kalau kita soal ide caleg berintegritas kita sudah setuju ya. Kita soal caranya saja. Saya boleh bertanya, apa
Apakah KPU membaca putusan MK 42 PU 2015 itu masih bisa menafsirkan lain? Bayangkan Bapak, sebentar.
Saya ingin bicara dulu. Bahwa kemudian Apa yang sudah kita sampaikan, Sebentar. Sebentar.
Belum selesai pertanyaan saya. Adalah.
Merupakan bagian dari kajian-kajian kami, diskusi-diskusi kami, sehingga kami kemudian berani atau kemudian punya alasan, punya pertimbangan untuk kemudian mengusulkan apa yang kami tulis dalam rancangan. Ya, Pak Ilham.
Oke, kita kasih kesempatan bertanya lebih lengkap dulu ya.
Dari Mas Bayu. Putusan.
Pengadilan itu tidak bisa ditafsirkan.
Sesuka hati ketika menguntungkan.
Lembaga diikuti ketika tidak menguntungkan.
Bisa ditiadakan. Anda melihatnya begitu ya?
Iya dong, putusan 42 itu sudah jelas.
Sepanjang tidak dicabut hak politiknya oleh.
Pengadilan, sepanjang dia mau.
Menyatakan terbuka dan jujur ke publik bahwa.
Dia mantan narapidana, bisa.
Lah kok KPU kemudian bunyi putusan.
yang jelas seperti itu kemudian menafsirkan
Sementara MK final Sementara putusan yang lain soal.
Konsultasi KPU dengan
DPR ketika MK mengatakan.
Tidak mengikat, KPU mengikuti.
Ketika syarat anggota KPU 5 tahun.
Mengikuti. Saya bayangkan gini, saya justru.
Melindungi KPU, jangan sampai pas.
Kejadian ini DPR bisa.
Seenaknya mengatur sesuai dengan.
Kehendaknya tanpa melihat putusan MK. Yang rugi.
Juga KPU sendiri. Maksudnya menghargai putusan.
MK ini ya. Iya, kita kalau menghargai, hargai.
Semua, jangan ambil yang hanya menguntungkan.
Lembaga. Kalau
sebentar kita lihat pak ilham dulu
prinsipnya adalah kita ingin
Prinsipnya adalah kita ingin memberikan calon calon yang baik, calon calon yang bersih.
Caranya maksudnya Pak Ilham?
Sehingga kemudian kami membuat.
Peraturan perundang-undangan itu.
Demikian. Ya, caranya yang maksudnya.
Bukan soal substansi menghadirkan calon yang.
Berintegritas. Even caranya.
Kita sudah mencoba untuk kemudian memberikan.
Rancangan PKPU ini kepada
Celah apa yang dilihat dari putusan MK?
Yang bisa ditafsirkan itu?
Itu tidak disoal oleh Kumham.
jelas nggak baca persan empat dua dari dua ribu lima belas itu
Ini adalah melarang pencalonan bagi caleg.
Kecamatan koruptor, tidak ada masalah.
Kumham. Itu sudah jadi.
Gitu loh. Sudah jadi.
Ada masalah harusnya sesuai dengan.
Rancangan PKPU pencalonan anggota.
Legislatif kami ini gitu.
Seperti itu, Mas. Ya, yang
Kembali ke pertanyaan Mas Bayu sedikit ya.
Sebelum ke Bang Ferry. Itu soal.
Putusan MK tadi membacanya memang.
Adakah celah atau bagaimana Pak Ilham?
Ya, kami melihat ada celah.
Ada celah yang kemudian bisa.
Kemudian mantan koruptor itu tidak bisa ikut.
Pencalonan. Karena buat kami.
Korupsi itu adalah.
Extraordinary crime. Kalau itu kita semua.
Sama. Iya. Kalau hal itu.
Sama, maksudnya putusan dari MK-nya yang celahnya.
Itu yang di mana melihatnya?
Ya, artinya kita menganggap bahwa sekali lagi.
Korupsi ini adalah extraordinary crime.
Oke. Gitu. Jadi
Bahwa ya nggak bisa kemudian kita.
Membuat peraturan seperti itu gitu loh. Oke.
Oke, Pak Ilham. Berarti.
Pak Ilham tetap lari ke substansinya. Kalau substansinya.
Memang semuanya sepakat ya soal.
Bahwa korupsi itu adalah kejahatan extraordinary crime.
Pandangan Anda, celahnya di mana putusan MK itu?
Kan konstitusi ya.
Peraturan undang undang tertinggi.
Yang tertinggi adalah konstitusi.
Nah, kalau dibaca sekilas.
Memang kebanyakan akan sulit menemukan.
Tapi saya tahu Mas Bayu tahu itu.
Ada azas pemilu yang namanya soal.
Keadilan. Nah, dalam
Penyelenggaraan pemilu ternyata.
Begitu diputuskan Mahkamah Konstitusi.
Harus pengumuman terhadap.
Mantan calon tindak pidana.
Korupsi, faktanya praktik.
Ini begitu mereka umumkan seluruh.
Media yang mereka umumkan mereka beli.
Prakteknya bermasalah. Nah, ada juga.
Yang mengatakan bahwa.
Pembatasan hak seseorang harus melalui.
Konstitusi. Itu benar.
2 Undang Undang Dasar 1945 mengatakan bahwa.
Melalui undang-undang, tapi tidak berdiri.
Sendiri. Pembatasan hak.
Melalui undang undang itu harus adil.
Nah, ini kembali dari pernyataan.
DPR bilang kita setuju kok.
Niat baik KPU ya.
Atur melalui undang-undang. Pertanyaannya.
Siapa yang membuat undang-undang?
Kenapa tidak diatur oleh mereka yang
Kalau ini jelas, undang-undang pun nggak boleh bertentangan dengan putusan MK.
Jadi wajar. Contoh saya ambil tadi syarat Kita tidak boleh juga.
Menegakkan konstitusi dengan.
Politik yang kemudian mengabaikan.
Azas paling penting, yaitu azas.
Keadilan melindungi suara publik.
Fakta ya dalam banyak kasus.
Koruptor itu sering kali.
Begitu berkuasa mengulangi jabatannya.
Karena ini penyakit berulang.
Nah, upaya extraordinary.
Yang sedang dilakukan oleh KPU ini.
Dilindungi oleh konstitusi.
Upaya extraordinary Yang dilindungi oleh.
Karena misalnya dalam.
undang undang dua belas dua ribu sebelas
Tentang pembentukan peraturan perundang-undangan.
Satu KPU itu.
Saya spesifikan ya. Boleh membentuk undang-undang.
Kalau diperintahkan undang-undang.
Boleh membentuk undang-undang kalau diperintahkan undang-undang.
Peraturan karena diperintahkan undang-undang.
Kedua, karena kewenangannya.
Kewenangan KPU menurut konstitusi.
Adalah melindungi suara publik.
Agar kemudian penyelenggaraan itu.
Dilakukan sesuai azasnya.
Yaitu azas yang adil.
Nah, bagi KPU.
Peraturan itu bertentangan dengan konstitusi.
Apalagi yang harus dihormati KPU?
Undang-undang peraturan hukum paling tinggi.
Jadi ini langkah sebenarnya.
Langkah konstitusional kalau bicara konstitusional ya.
Apa-apa yang sedang diupayakan.
Oleh Kementerian Hukum dan HAM untuk.
Itu baik, tapi dalam konteks tertentu.
Harus dipahami juga kondisi KPU sekarang.
DPR yang membuat undang undang.
Menginginkan agar itu diatur.
Undang-undang, ternyata mereka tidak mengatur.
Ini penting, Mas Indra, karena selama ini.
Seringkali mempertentangkan PKPU dengan undang-undang.
Maka ada ide revisi undang undang.
Atau perpu. Problemnya bukan.
Di undang undang atau perpu.
Undang-undang itu pun tidak boleh bertentangan.
Dan putusan MK pasal 24 C.
Ayat 1 Undang-Undang Dasar. Walaupun revisi nggak bisa ya? Final and binding.
Final dan mengikat dan konstitusi.
MK adalah penafsir.
Tunggal konstitusi. Jadi tafsir tafsir.
Ahli hukum tidak bisa mengikat putusan pengadilan.
Baik buruk, ya itu isinya.
Tapi katanya tadi ada celah tadi menurut.
Ini kan soal tafsir pribadi pribadi.
Saja. Yang kita baca adalah.
Putusan MK ya bunyinya seperti itu.
Tidak boleh ditafsirkan lain. Maksud saya.
Marilah kita berhukum dengan cara kreatif.
Solutif. Kenapa tidak?
Juga kalau niatnya memang kita ingin.
Memaksa partai mencegah caleg caleg.
Yang tidak berintegritas, ada.
Opsi opsi tanpa harus melanggar putusan.
MK. Ingat, terlalu mahal.
Kita kemudian harus mengorbankan putusan.
MK, padahal kita masih mungkin ada celah.
Lain, cara lain yang bisa kita lakukan.
Contoh, Bawaslu hari ini menurut saya bagus.
Dia melakukan ingin beraudiensi.
Dengan partai-partai untuk menggalang.
Partai-partai mau melakukan sebuah deklarasi.
Konsensus bersama untuk.
Kemudian tidak mencalonkan.
Caleg yang ex koruptor.
Itu dilakukan Bawaslu itu malah. Hari ini.
Kan berkirim surat. Justru menurut saya itu kreatif.
Kenapa? Dia tidak perlu melanggar putusan MK.
Tapi memaksa partai nanti untuk deklarasi.
Disaksikan oleh publik, kemudian.
Menyatakan kami tidak akan mencalonkan.
Caleg ex koruptor. Itu kan juga bisa.
Kenapa KPU misalnya tidak memilih juga?
Melakukan cara itu, Mas Ferry juga.
Bagaimana nanti ulasannya kami akan.
Segera kembali, tetaplah bersama kami di Prime News.
Ya, sayang sekali kami terputus sambungan telepon.
Dengan komisioner KPU.
Ilham Saputra, mungkin ke Bang Ferry.
Melihat bagaimana Anda melihat penjelasan.
Bahwa soal kembali sebenarnya kembali ke soal.
Putusan MK masalahnya ini karena sudah.
Final mengikat. Ya, dia final and binding.
Tetapi kan KPU punya patokan.
Yang lebih tinggi dari final and binding.
yaitu konstitusi undang undang dasar empat puluh lima
Jadi undang-undang dasar jadi patokan mereka.
Untuk dalam koridor penyelenggaraan.
Apalagi itu amanah konstitusi.
Kepada KPU melalui.
Bawaslu yang dikomentari oleh
Bayu tadi menarik.
Itu kreatif. Tetapi sebagai
Mengawasi proses penyelenggaraan pemilu.
Apa yang dilakukan Bawaslu.
Sebenarnya harusnya dilakukan oleh KPU.
Juga. Jadi perdebatan.
Peraturan KPU boleh muncul.
Dengan Kementerian Hukum dan HAM.
Tapi upaya mendekati peserta pemilu.
Kembali ke substansi.
Yaitu kehendak undang undang dasar.
Sekaligus mematuhi putusan MK.
Yang mau ditekankan oleh.
Bayu, itu bisa dilakukan. Jadi.
Ini akan tetap berlaku.
Lakukan alternatif lain.
Kepada partai-partai. KPU.
Kan bisa bujuk partai-partai.
Dari awal sudah tidak.
Tapi dari sisi kekuatan hukum bagaimana misalnya?
Kalau partai-partainya mau.
Apa yang dibujuk oleh KPU itu ya.
Tidak ada permasalahan kan. Yang
Problematika adalah bagaimana ini berlaku.
Diundangkan. Nah, potensi.
Itu dimungkinkan oleh Undang Undang 12.
Itu saja yang kemudian menjadi.
Sandaran KPU. Nah.
Kalau kemudian mau mengatakan bahwa.
Peraturan yang bertentangan dengan undang-undang.
Dasar, bertentangan dengan.
Putusan MK bertentangan.
Dengan undang-undang, mekanismenya sudah ada masing-masing.
Nah, mekanisme yang ada.
Di Kementerian Hukum dan HAM adalah.
Dan ini memang harus hati-hati.
Dilakukan oleh Kementerian Hukum.
Dan HAM. Upaya-upaya membenahi itu.
Sudah dilakukan. Tapi upaya.
Pembenahan tidak boleh keluar dari koridor.
Oke, kan ini kita kembali.
Ke apa namanya gerbang awal.
Kita mendiskusikan ini ya di awal. Apakah
Harus diundangkan atau tidak. Katakanlah.
Menteri Hukum dan HAM tidak mau mengundangkan.
Karena hal ini dinilai.
Bertentangan dengan undang-undang. PKPU ini.
Bertentangan dengan undang-undang begitu kan. Bahkan.
Di situ ada putusan MK. Nah, kalau
Katakanlah sekarang misalnya Menkumhanya.
Mau ngalah. Adakah risiko
Hukum terhadap Menkumham.
Misalnya mengundangkan ini. Kalau jadi mengundangkan.
Oke, saya undangkan, tapi ternyata.
Memang bertentangan putusan MK, bisa nggak itu?
Menjadi masalah hukum bagi Menteri Hukum.
Kalau saya berpikir alternatifnya.
Bukan begitu, karena hampir.
Tidak masuk akal dengan ketegangan saat ini ya.
oh tidak mungkin menkumham akan mengundangkan
Kalau Menkumham menandatangani tidak ada risiko hukumnya.
Apa konsekuensinya? Pidana bukan.
Oh tidak, tidak ada begitu ya? Pelanggaran administrasi.
Juga bukan ya gitu ya. Hanya ada.
Ruang pihak-pihak yang dirugikan.
Bisa kemudian mengujinya ke Mahkamah Agung.
Yang lain menurut saya adalah.
Kementerian Hukum dan HAM kan punya ruang.
Untuk mempertemukan penyelenggara.
Bersepakat dengan Kementerian Hukum.
Dan HAM, ada nggak upaya solusi?
Alternatif lain yang bisa kemudian.
Jangan diperdebatkan dua hal yang.
Masing-masing punya koridor hukum.
Kedua belah pihak pasti.
Akan keras hati. Kalau saya lihat.
Situasinya akan punya argumentasi.
Masing-masing. Nah, menurut saya kalau
Pihak-pihak bertemu misalnya ya.
Di antara dua penyelenggara bersepakat ya.
Untuk meminta peserta.
Di dalam daftar.
Calon itu tidak.
Termaktub orang-orang yang pernah terlibat.
Bawaslu, KPU, Kementerian.
Hukum dan HAM berupaya.
Ini menjadi tradisi hukum baru.
Mengatakan ini memang tidak.
Diatur dalam peraturan yang belum diundangkan.
Tapi mari kita deklarasikan.
Sama-sama, termasuk peserta.
Begitu penyelenggara sudah oke.
Kedua-duanya saya agak ragu.
Peserta tidak akan mematuhi.
Penyelenggara yang kompak. Apalagi di
Didukung oleh Kementerian Hukum dan HAM.
Nah, ini solusi alternatif yang bisa dipikirkan.
Oleh kita bersama agar.
Kemudian ketegangan ini segera.
Terhenti. Tapi bukankah bisa tetap akan ada
Yang protes di antara partai itu misalnya.
Loh, atas dasar apa?
Tidak bisa mencalonkan A, B, C.
Orang ada putusan MK, kembali ke sana lagi.
Misalnya mereka. Coba bayangkan kalau.
Peserta protes. Ternyata.
Kementerian Hukum dan HAM sudah sepakat dengan.
Penyelenggara baik KPU dan Bawaslu.
Diundangkan betul oleh.
Kementerian Hukum dan HAM, selesai itu.
Peserta. Jadi kesepakatan.
Baru ya antara.
Penyelenggara dan orang yang mengundangkan.
Untuk kemudian menghentikan upaya upaya.
Yang jauh lebih soft. Jadi.
Ini satu tegang.
Perlu ditegakkan karena.
Kementerian Hukum dan HAM nggak mau juga bolong-bolong.
Berikutnya kan. Nah, tapi.
Pihak yang lain mau substansial dalam penyelenggaraan.
Pemilu. Jangan dong kita di.
Pemilih kita disodorkan orang orang seperti itu.
Jadi ada upaya baru.
Semua sih, katanya sepakat semua begitu.
Kalau ternyata ini tiga orang bertemu.
Ya saya Tapi kan kita pernah membahas.
Ini ya Mas Bayu dengan teori alternatif.
Seperti ini tadi juga usul Mas Bayu juga.
Beberapa waktu yang lalu kita hadirkan.
Orang partai yang disebutkan juga.
Setuju, sangat setuju dengan substansinya.
Tapi tetap saja di akhir intinya kan.
Ini kan bukan sebuah kekuatan hukum.
Yang mengikat, jadi tidak akan bisa ada yang.
Patuh begitu, Mas Bayu. Jadi.
Yang kita lihat adalah kita harus.
Membedakan hukum dalam arti peraturan.
Perundang-undangan dan hukum sebagai sebuah bentuk.
Konsensus. Kesepakatan atau deklarasi.
Seluruh partai itu adalah sebuah hukum yang.
Mengikat bagi pihak-pihak yang melakukan.
Itu sudah kita ketahui bersama.
Bahwa partai partai kan hari ini.
Akan diuji. Jadi hari ini partai-partai.
Akan diuji. Kalau hari ini kan perdebatannya.
Seputar hanya KPU, Kumham, Bawaslu.
Partai hanya mengatakan ya kami.
Setuju, setuju. Sekarang mari bola kita letakkan.
Ke partai. Bahwa.
Kalau setuju maunya seperti apa Baik KPU.
Bawaslu, kemudian Kementerian Hukum tadi kata.
Pak Ferry tadi mengatakan.
Ini sudah sepakat kita.
Akan buka deklarasi.
Untuk penandatanganan deklarasi disaksikan oleh.
Publik media bahwa tidak akan mencalonkan.
Nah, kalau mereka menanya dasarnya apa, bagaimana?
Seperti itu kan, seperti itu yang dikatakan oleh.
Partai yang hadir juga di meja.
kita yang melakukan itu menurut saya adalah bunuh diri
Politik, saya harus ulangi. Bunuh diri politik kenapa?
Berarti selama ini dia melakukan kebohongan publik.
Katanya dia Pro. setuju.
Pemberantasan Korupsi. Dia.
Tidak akan mencalonkan caleg yang bermasalah.
Ketika dia tidak melakukan.
Dia ternyata kemudian menghindari.
Deklarasi atau kesepakatan bersama.
Itu menurut saya publik akan menghukum.
Nah, kalau hari ini memang harus diakui menurut saya.
Ketika KPU yang mengambil.
Peran itu akan banyak timbul komplikasi.
Hukum lah. Kalau hari ini.
Kita kemudian mengambil solusi itu.
Solusi alternatif ini, kalau saya yakin.
Tidak akan ada partai yang kemudian.
Tidak ikut deklarasi itu kenapa? Karena akan.
Media akan tahu betul.
Solusi alternatif PKPU itu menurut saya tidak tepat.
Dikesampingkan nggak Bang Ferry?
Kalau saya ya bisa diterapkan. Tetap diterapkan. Berlaku.
Karena itu bahasa pasal 87.
Walaupun dengan cara alternatif tadi PKPU tetap harus ada.
Kalaupun mengundangkan, maksud saya.
Nggak akan selesai tadi seperti kata Pak Ferry.
karena memang pasal delapan puluh lima delapan puluh enam
Menyebut yang berwenang mengundangkan adalah.
Menteri Hukum, tidak ada lembaga pembentuk.
Mengundangkan sendiri. Jadi.
Memang harus dicari. Tapi bisa tidak diundangkan tadi.
Kecuali itu. Tadi dikatakan oleh.
Komisioner KPU. Selama ini PKPU yang ada.
Diundangkan. Lah kok ada PKPU yang nggak diundangkan?
Ini kan jelas kemudian sebuah bentuk.
Tidak konsisten. Karena kondisinya.
Berbeda. Yang dulu dan
Kalau dengan cara alternatif tadi misalnya mau semua partai.
Mau mendeklarasikan diri kira kira masih relevan.
Tidak PKPU? Maksudnya masih perlu tidak?
Kalau kemudian.
Penyelenggara ya, kemudian.
Sudah memberikan garis.
Batas ya, lalu diikuti oleh.
Peserta ya untuk apa lagi peraturan itu. Tidak.
Tidak perlu lagi. Substansinya.
Sudah tercapai. Apa yang diinginkan.
Publik, diinginkan penyelenggara.
Dan diinginkan oleh Kementerian Hukum.
Dan HAM semua sudah tercapai.
Jadi agak apa ya?
Semacam win-win solution yang.
Kemudian mungkin bisa mendinginkan.
Situasi. Tapi kalau katakanlah ideal yang ideal itu.
Tidak tercapai bagaimana? Ya, saya pikir.
Pihak-pihak pasti akan bertahan ya.
Saran yang harus didengarkan oleh masing-masing.
Pihak, baik penyelenggara pemilu.
KPU dan Bawaslu, Kementerian Hukum dan
HAM, termasuk juga partai partai.
Ini alternatif lain yang perlu.
Dipertimbangkan karena partai akan rugi.
Gajah ini ya, penyelenggara pemilu.
Dan penyelenggara administratif.
Perundang-undangan. Jadi jangan sampai.
Yang absah dua-duanya ini.
Oleh karena itu peserta.
Juga harus melihat ini alternatif.
Yang baik. Daripada buntu. Daripada kemudian.
Buntu malah merugikan mereka. Mereka tidak.
Bisa menguji, diterapkan.
Oleh pihak penyelenggara.
Lalu kemudian mereka tidak punya solusi apa pun.
Yang akhirnya kader kader.
Mereka yang mau maju malah terhalangi.
Juga terhalangi ya. Dan.
Apa yang diinginkan KPU bisa terwujud.
Oke, baik, Sigit, kita lihat.
Infografis sebelum kita tutup pada malam hari ini.
Infografis tentang beberapa pasal.
Ya, yang disebutkan memang peraturan.
Harus diundangkan. Kita lihat.
Di Undang-Undang Nomor 12 Tahun 2000.
dua ribu sebelas tentang pembentukan perundang undangan
Di pasal 8.
Tepatnya ya, disebutkan peraturan.
Perundang-undangan yang diundangkan dalam lembaran negara.
Republik Indonesia meliputi.
Beberapa hal tadi.
Tapi untuk huruf D disebutkan peraturan.
Perundang-undangan lain yang menurut
Peraturan perundang-undangan yang berlaku harus.
Diundangkan dalam lembaran negara.
Tadi memang disebutkan.
Beberapa pasal ya, tapi ini memang yang
Kalau PKPU di Berita Negara.
Di Berita Negara ya. Oke, kemudian.
Dari Undang Undang Nomor 7 Tahun
Tentang pemilu sendiri.
Untuk pasal 70.
Ayat 1 di sini disebutkan dalam hal
Peraturan KPU diduga bertentangan dengan
Undang-undang ini pengujiannya.
Dilakukan oleh Mahkamah Agung. Itu tadi.
Mungkin yang dimaksudkan oleh Bang Ferry ya.
Kemudian di pasal.
Pasal yang sama, pasal 76 di ayat 3.
Di sini disebutkan permohonan pengujian.
Sebagaimana dimaksud pada ayat 2.
Diajukan kepada Mahkamah Agung.
Hari kerja sejak peraturan.
KPU diundangkan lagi.
Jadi memang wajib diundangkan lagi.
Kalau mau diuji, kalau berlaku soal lain.
Tapi kalau kemudian kita membahas ini lagi.
Memang perdebatannya akan kembali di awal.
Memang solusi yang paling tepat adalah alternatif.
Tadi agar membentuk konsensus ya.
Saja yang selama ini para.
Akademisi hukum tata negara yang berbeda.
Tadi kita sama dalam konteks solusi alternatif.
Harus ditempuh. Karena kalau memaksakan.
Komisioner KPU seperti itu, Kemenkumham.
Seperti itu, Bawaslu seperti itu. Ini punya logika.
Yang sama-sama kuat. Satu, menjaga.
Negara hukum melalui putusan MK satu.
Keselamatan rakyat hukum tertinggi, kira-kira kan gitu.
Ini tidak akan pernah ketemu. Yang
Rugi nanti ya seluruhnya. Kenapa?
Karena keabsahan ini nanti.
Kalau KPU tetap memaksakan, dipertaruhkan.
Betul hasil pemilu. Jadi serahkan.
Bolanya ini kepada partai politik.
Untuk mau apa namanya secara.
Bahwa mereka tidak akan mencalonkan.
Dan penyelenggara. Dan penyelenggara ya.
Yang tidak pernah menjadi napi.
Kasus korupsi begitu ya. Oke, kita dengar nanti.
Akan seperti apa partai-partai politik.
Merespon maupun penyelenggara merespon.
Usulan alternatif ini agar tidak saling.
Berkukuh di posisi masing-masing.